Saya ketemu Erlangga.
Apa yang dibilang ke kamu?
Kalau dia dendam sama kamu.
Tapi gak ada salahnya kan?
Jadi kamu istirahat cukup.
Supaya lebih fit.
Kau tahu, tanpa batas waktu. Ku terpaku, aku meminta, walau tanpa kata.
Kalau Mas Al udah cinta sama aku.
Berarti Mas Al harusnya udah mau.
Andin ngapain sih ngeliatin gue terus terusan gitu?
Senyum lagi.
Andin mikir untuk mulai jadi pasangan suami istri suatu.
Kok pakai pembatas sih, Mas?
Gak dengar tadi mama bilang apa?
Kamu harus istirahat.
Tidur biar cepet sembuh.
Iya juga ya.
Aku kan juga baru sembuh.
Pasti Mas Al gak enak sama aku.
Kalau mau mesra-mesraan sekarang.
Kenapa sih? Gak apa-apa kok, Mas. Udah.
Tidur, nggak usah ngeliatin saya.
Ya. Iya, Mas. Selamat tidur, Mas.
aku mau ikut sama dia
Tidur, tidur. Andin pakai tanya.
Lagi penyebab sakit.
Kepala saya itu kamu, Din.
Silahkan duduk. Terima.
Makasih, Pak. Sehat, Bang?
Gimana?
Berhasil tugas lo.
Paketnya sih udah diterima di rumah.
Target. Good. Tapi sepertinya.
Bu Andin tidak menerima.
Aldebaran sekarang mengawal ketat.
Rumahnya, Bang.
Jadi Bu Andin dilarang.
Sekarang kalau kayak begini gimana caranya?
Apa pun yang terjadi.
Gua harus balas.
Dendam ke keluarga Aldebaran.
Gue masuk lagi ke dalam ya.
Terima kasih waktunya, Bang.
Sehat-sehat selalu, Bang, ya.
Sampai ketemu ya.
Hati hati di jalan.
Terima kasih udah datang.
Sayang, makan yang banyak ya.
Nanti mama anterin kamu ke sekolah, oke?
Hari ini Rena sekolah.
Biar diantar mama sama Mirna aja ya.
Kamu istirahat di rumah.
Pa, aku mau antar mama.
Tapi Mas, kan aku udah sehat.
Nanti kamu diantar sama Oma sama Ancus aja ya.
Mama biar di rumah istirahat.
Mama kan baru sembuh dari sakit.
Untuk kebaikan kamu dan untuk kesembuhan kamu.
Aku mau antar sama mama juga.
Besok-besok dianterin sama mama ya.
Hari ini Rena sekolah sama oma sama suster.
Aku berangkat kerja ya.
Saya berangkat dulu.
Rena.
Semangat sekolahnya.
Biar jadi anak pintar.
Cemberut.
Aku berangkat kerja ya.
Sekali lagi aku minta tolong sama kamu.
Jangan ngurusin masalah Mbak Andin terus.
Fokus sama rumah tangga kita.
Kita perbaiki sama-sama.
aku berangkat ya
Oh, udah masuk klaster?
Sebentar ya, Pak.
Taksi pesanan gue udah datang.
Akan dapetin jawaban di kantor polisi.
Kamu mau ke mana, sayang?
Ini mah aku ada pemotretan Cantika Skincare.
Yaudah kalau gitu aku langsung pergi ya, Mah.
Masak ubi biar matang.
Pagi-pagi si Randy yang datang.
Uya masih kesel, masih sebel.
Lantaran si Randy ngajak Ayang Kiki kondangan.
Itu sangat menyakitkan hatiku.
Kita berangkat sekolah.
Ini Kiki bawain bekal terkhusus buat Mas Randyku.
Makasih Ki, tapi nggak usah.
Ya, saya udah makan soalnya.
Mas Randy gak mau nerima bekal dari Kiki.
Yaudah, gak apa-apa buat saya aja.
Jangan lupa dimakan ya, Mas ya.
Nanti kasih tahu enak apa enggaknya ya.
Tapi pasti enak sih kalau masakan Kiki buat Mas Dul.
Ah, kegayaan banget ayang Kiki segala nasi goreng siput.
Lempengan Uya aja semur jengkol lagi, semur jengkol lagi.

Mas Randy udah mau nerima bekal dari Kiki.
Lihat aja Mas Randy.
Pasti lama kelamaan kamu bakal jatuh cinta sama Kiki.
Kalau ibarat pepatah Jawa itu.
Kok cemberut?
Kan Rena mau sekolah.
Mau ketemu temen-temen banyak.
Aku mau diantar sama mama.
Sabar ya sayang ya, kan mama baru sembuh ya.
Sayang, nanti ya besok-besok diantar sama mama ya. Oke?
Semakin disuruh sama Elsa untuk tidak menghubungi Andin, aku justru.
Aku mau sekolah, Om.
Oh, ke sekolah sama mama ya?
Loh, memangnya kenapa, sayang?
Al masih khawatir terjadi apa.
Di rumah aja Al minta penjagaan ekstra ketat.
Kalau gitu udahan dulu ya Nino ya.
Rena mau masuk kelasnya.
Yuk, masuk ya. Yuk.
Sedangkan Rena gak apa-apa.
nanti aku mau sekolah
Aku.
nanti aku mau sekolah
Apa ada hubungannya dengan Erlangga ya?
Apa sepertinya Erlangga itu hanya ingin mencelakakan Andin?
Ya, saya mau ketemu sama tahanan yang bernama Angga.
Ya.
Maksud Ibu Erlangga?
Maaf, kalau boleh saya tahu, Ibu siapanya Erlangga ya?
Lu gak usah.
Udah dong, Bos.
Ternyata Aldebaran sudah siapin strategi.
Buat gagalin semua rencana gue.
Gue bener-bener gak nyangka.
Sekarang gue harus gimana?
Gua harus hancurkan keluarga Aldebaran.
Saudara Erlangga, Anda dapat kunjungan.
Siapa lagi yang mau ketemu sama gue?
Apa Aldebaran yang datang?
Adiknya istri Aldebaran.
Adik istrinya Aldebaran.
Ini sangat penting.
Saya tahu kamu yang bertanggung jawab atas kejadian yang menimpa Mbak Andin kemarin.
Saya cuma pengen tahu.
Sampai kamu mencelakai Mbak Andin.
Gue gak ada urusan sama lo.
Lo datang ke sini.
Lo tanya seperti itu.
Saya berhak tahu.
Jadi tolong jelasin.
Kita transaksi.
Kita tukar informasi.
Gue kasih tau apa yang lo mau.
Lo kasih tau ke gue juga.
tidak ada apa apa
Butuh apa?
Gua tahu gua salah.
Gue udah celakain Andin.
Gue mau telepon dia minta maaf sama dia.

Udah deh, gue kasih aja. Lagian kan cuma nomor telepon.
Siapa tahu gue beneran dapet info dari Angga.
Oke. Saya kasih nomornya.
Saya udah kasih nih.
Jadi boleh, tolong diceritain semuanya.
Gua punya dendam yang besar ke Aldebaran.
Jadi boleh, tolong diceritain semuanya.
Gue punya dendam yang besar ke Aldebaran.
Tepatnya 8 tahun yang lalu ketika Aldebaran jeblosin gue ke dalam penjara.
Bawah.
Dia pergi untuk selamanya.
Dan gue cuma pengen Aldebaran ngerasain apa yang gue rasa.
Makanya kemarin gue nyelakain Andin.
Itu aja, nggak lebih.
Gak ada yang lain.
Bukannya ini ada hubungannya juga sama orang yang namanya Roy?
Pinter juga nih perempuan.
Lo gak peduli dengan Andin.
Lo datang ke sini cuma mau cari tahu tentang Roy.
Ya, sekarang gue yakin.
Lo sama Andin pasti gak tahu Aldebaran dan Roy bersaudara.
Sayangnya gue yang akan ngomong ke Andin semua rahasia ini, bukan lo.
Nggak usah ngada-ngada.
Urusan kita udah selesai.
saya belum selesai ngomong
Gue harus kasih peringatan ke Angga.
Berani-beraninya dikirim foto keluarga gue ke Andin.
Dia pikir dia siapa?
Ngapain dia di kantor polisi?
Apa jangan-jangan habis ketemu Angga?
Itu kan mobil Aldebaran.
Ngapain dia di sini?
Dia ngeliat gue keluar dari kantor polisi lagi.
Pak, tunggu sebentar.
Tadi habis dari kantor polisi ya?
Ngapain kamu di sana?
Habis ketemu siapa, Elsa?
Kayaknya bukan urusan kamu deh, Al.
Ngapain kamu di kantor polisi?
Kalau kamu nggak mau jawab.
Saya akan bongkar kebohongan kamu ke papa soal anak yang kamu buang.
Saya ketemu Erlangga.

Apa yang dibilang ke kamu?
Kalau dia dendam sama kamu.
Karena kamu sudah membuat dia kehilangan istrinya.
Makanya dia mau balas dan celakai Mbak Andin.
Udah itu aja.
Dia nggak ada ngomong yang lain.
Dengar ya, Elsa.
Pasti Angga mau coba kirim foto keluarga gue langsung ke HP Andin.
Dengar ya, Elsa.
Saya nggak butuh kamu menambah nambah masalah lagi.
Menjauh sejauh-jauhnya dari keluarga saya.
Atau saya akan buat kamu menyesal.
Mudah-mudahan gak terlambat.
Mulai lapar nih.
Saya cari makan dulu aja ya.
Rena juga masih lama kayaknya.
Ini Kiki bawain bekal terkhusus buat Mas Randyku.
Saya kan dapat bekal dari Kiki.
Enak juga masakan Kiki.
Gak tau mau ngapain.
Handphone.
Udah nonton YouTube.
Aku
kenapa foto itu

dan kenapa dibakar
aku jadi penasaran
jika aku udah berhenti
Aku
Aku
Jadi penasaran deh. Itu foto-foto apa ya? Kenapa?
Angga itu mau ngasih.
Bang, ini foto Aldebaran dan Roy adiknya.
Sekarang saatnya ngelempar bom di antara Andin dan Aldebaran.
Oh, mungkin Pak Fadila.
Saudara Angga, ini makanannya.
Terima kasih ya, Pak.
Iya.
Pak. Makan dulu, Pak. Mau ke mana, Pak? Iya.
silahkan makan ya pak
Terima kasih, Pak.
Iya. Makan, makan. Makan, makan, makan.
Gimana tidurnya? Nyenyak?
Semoga bekas foto yang dibakar itu masih ada di gudang.
Jadi aku bisa tahu itu foto apa.
Apa?
makan dongvised ya pak

Aku
tapi setelah menanghuh asa pengennpunyiannya banyak

aku juga pengen
Sekarang kan jamnya saat di mana Putra Kidul Tamagotchi itu harus makan, harus mandi, dan
Nih Kiki harus ngerawat dengan baik dan benar nih.
Biar Putra Kidul Tamagotchi tetap sehat, tetap kuat kayak papanya.
Telepon gue pakai gak diangkat lagi.
Kalau Andin nggak angkat telepon berarti dia lagi nggak pegang handphone dong.
Jadi gue bisa ngamanin handphonenya Andin kalau Angga kirim sesuatu sebelum Andin lihat.
Pekerjaan rumah udah selesai, rumah udah bersih, udah wangi.
Putra Kidul udah makan.
Hah? Mas Al tadi telepon Kiki.
Apa Kiki telepon balik aja kali?
Ya siapa tahu yang mau diomongin sama Kiki penting.
Mas Dulku gak ada angin, gak ada hujan di telepon Kiki.
Mas Dulku.